Cuma kan di dalam bus itu kan masih ada pembatas-pembatas di bangku gitu.
Sebagian mereka juga merasa khawatir dengan kembalinya kapasitas normal Transjakarta ketika pandemi masih melanda.
Sedangkan untuk jam operasional bus Transjakarta di masa PPKM level 2.